GNPIP atau Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan hadir dengan tujuan yang kuat.
Yaitu menghasilkan ketersediaan pasokan dan keterjangkauan harga bagi seluruh masyarakat.
GNPIP muncul karena kesadaran akan pentingnya memenuhi kebutuhan dasar manusia, yaitu makanan.
GNPIP mengimplementasikan berbagai strategi untuk mencapai tujuannya.
Melalui kolaborasi dengan petani, produsen, pengecer, dan pemangku kepentingan terkait.
GNPIP mempromosikan teknologi pertanian modern dan pengelolaan yang efisien.
Fokus pada peningkatan aksesibilitas, distribusi yang efektif, dan pengawasan harga.
Untuk memastikan pangan terjangkau bagi semua.
Sebagai salah satu dari 7 program unggulan,
GNPIP meningkatkan pemanfaatan alat dan mesin pertanian atau alsintan.
Dan sarana produksi pertanian atau saprotan yang diharapkan dapat mendorong produktivitas
Serta mendukung stabilitas harga dan ketahanan pangan nasional.
Apakah kemudian kita masih perlu GNPIP? Dan bila
Perlu seperti apa model yang kita akan lakukan.
Masalah klasik daripada pangan ini adalah kalau panen harganya jatuh, banyak barangnya.
Kalau tidak musim panen, harga barangnya hilang, sehingga harganya juga melonjak.
Kemudian di daerahnya pun tidak merata distribusi pasokan.
Nah, kalau nanti kita bisa pastikan ketersediaan pasokan,
Maka kita bisa melakukan stabilisasi harga dengan baik. Bank Indonesia.
Bersama Tim Pengendalian Inflasi Pusat atau TPIP.
Dan Tim Pengendalian Inflasi Daerah atau TPID.
Berupaya untuk mengoptimalkan langkah pengendalian inflasi dari sisi supply.
Dengan cara mendorong produktivitas guna mendukung ketahanan pangan secara integratif.
Salah satunya melalui modernisasi pertanian dengan bantuan Alsintan.
Seperti traktor, kultivator, pompa, serta dukungan pembiayaan kur saprotan di wilayah-wilayah.

Bank Indonesia melalui 46 kantor-kantor kami.
Kami terus kerahkan untuk bersama Pemda untuk mari kita bersinergi mengendalikan inflasi ini untuk.
Untuk peningkatan ketahanan pangan khususnya dari pasokan.
Hortikultura, beras, ikan, dan komoditas strategis lainnya.
GNPIP bukan hanya sekedar program Bank Indonesia.
Dan pemerintah serta instansi terkait saja loh.
Tetapi juga cermin dari semangat kepedulian dan tanggung jawab bersama.
Melalui kolaborasi, inovasi, dan perhatian terhadap kebutuhan mendasar manusia,
Kita dapat mengubah pandangan masyarakat terhadap pangan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.